Pulau Harta Karun.
Ini kisah sebuah keinginan, keserakahan, keberanian, dan kebijaksanaan.
Dahulu kala, ada sebuah penginapan di tebing dekat lautan.
Pelanggan datang ke sini untuk beristirahat dan menyegarkan diri.
Pemilik penginapan ini adalah wanita muda dan putranya yang bernama Jim Hawkins.
Mereka menjaga pelanggan mereka dan menjalani kehidupan yang sederhana.
Jim, ibu akan keluar. Cuci piring sudah selesai. Tolong kau bersihkan meja ya, oke?
Ini adalah ayah Jim, Tuan Hawkins.
Tuan Hawkins adalah seorang pengembara.
Suatu kali di masa lalu, dia pergi ke laut untuk sebuah perjalanan dan tidak pernah kembali.
Saat Jim.
Tumbuh, minatnya pada laut semakin dalam dan keinginannya untuk menemukan ayahnya tumbuh.
Dan keinginannya untuk pergi ke laut didorong oleh mimpinya yang berulang.
Kenapa aku terus bermimpi tentang naga itu?

Tidak pernah memberitahu ibunya tentang mimpinya, tapi dia yakin ada sesuatu yang aneh di pulau itu.
Keesokan paginya, semua seperti biasa di penginapan sampai.
Hei, nak, ambilkan aku segelas air dan makanan.
Astaga, di laut membuatku lapar.
Ada apa di dalam peti itu, Tuan?
Dengar, nak, aku akan tinggal di sini dan membayarmu mahal.
Tapi jangan pernah menyentuh peti itu, apa kau mengerti?
Ya, aku mengerti.
Pria itu memperkenalkan dirinya sebagai kapten dan memesan sebuah kamar.
Bisa kau bantu aku sekali lagi?
Awasi pria dengan satu kaki kayu.
Dia memiliki burung beo di bahunya.
Beritahu aku ketika kau melihatnya.
Hari-hari berlalu dan kapten hanya tidur di kamarnya.
Turun untuk makan dan naik kembali.
Dia tidak pernah bicara dengan siapa pun dan selalu melihat keluar jendela.
Seolah menunggu seseorang.
Jim dan ibunya merasa ini aneh.
Dan bagaimana dengan mimpi buruknya?
Semua baik-baik saja, dok.
Maksudku, tidak ada yang berubah.
Naga yang sama, pulau yang sama, dan harta yang sama.
Aku belum bisa tidur nyenyak.
Ini dokter, tabib, dan jenderal sampai wali kota.
Jim senang mendengarkan penemuan-penemuan ilmiah dari dokter.

Senang belajar dari.
dia senang belajar bahasa inggris
Hari itu, ketika mereka sedang mendiskusikan penemuan lain.
Kapten berdiri dengan sentakan.
Kapten berlari keluar dari penginapan untuk menemui seseorang di jalan.
Saat dokter, Jim, dan ibu Jim mengintip dari jendela.
episode nd samsara melihat pd kapten berdiri groovesan
Ten kembali dengan wajah sedih dan terus bergumam pada dirinya.
Kita seharusnya tidak pernah mencuri.
Sejauh mungkin dari peta itu.
Aku tidak ingin harta lagi dan begitu juga Pew.
Saat kapten pergi, Jim menyadari bahwa pria aneh itu pastilah Piu.
Keesokan harinya, saat Jim melewati koridor.
Dia menyadari bahwa kamar kapten terbuka.
Dan dia pergi.
Aku tidak tahu apa yang ada di peti ini.
Tapi aku tidak ingin penginapanku mendapat masalah.
Dokter yang menjadi jenderal wali kota.
Mengambil tanggung jawab peti.
Dan membawa peti ke kantor wali kota.
Di sana dengan wali kota mengawasi, dia membuka peti itu.
Tunggu, ada apa ini? Apakah itu peta?
Wali kota mengambil peta dan menyadari bahwa X ditempatkan tepat di tempat.
Kapal mereka tenggelam.
Ada yang tidak beres di bagian laut itu.
Jika ini memengaruhi kapal dan orang kita.
Izinkan aku untuk memimpin misi ini, Tuan.
Aku akan mengirimkan pesan untuk mencari pengembara terbaik.
Oh, Kapten, aku mendengar kau ingin berlayar.
Tahu semua yang perlu diketahui tentang laut, Tuan.
Awasi pria dengan satu kaki kayu.
Dia memiliki burung beo di bahunya.
Mungkin kau adalah orang yang kami cari saat ini.
Kami akan berlayar besok pagi.
Dokter mencoba membujuk Jim keluar dari misi, tapi Jim bersikeras.
Dia naik kapal dengan dokter, penjaga, dan Silver yang dia tidak percaya sama sekali.
Tetapi.
Jim tidak pernah memberitahu dokter tentang keraguannya.
Kapal itu berlayar jauh ke laut dan tiba-tiba sinar matahari hilang.
Awan tebal menutupi langit.
Oh, oh, itu kalung, sebuah kalung mutiara.
Hahaha, aku tidak tahu di mana kau melihat kalung.
Itu wanita idamanku di sekolah.
Oh, aku butuh parfum.
Apa yang terjadi?
Jim, jangan melihat ke sana.
Ini adalah segitiga gelap.
Lautan di sini berpesta dengan keinginan terdalam para pengembara.
Arahkan kapal ke arah lain sebelum orang bodoh melompat ke air.
Tidak, kau itu hartaku.
Berikan kembali padaku.
Aku mencurinya. Pulau Harta Karun adalah milikku.
Saat itu, angin bertiup dan dengan berbahaya mengayunkan kapal. Jim, dokter, dan para prajurit terlempar ke ujung kapal.
Silver mencoba mengarahkan kapal ke arah Pulau Harta Karun, tapi Jim menghentikannya.
Tidak, kita tidak membutuhkan harta karun itu. Kita tidak bisa mempertaruhkan nyawa semua orang di kapal ini.
Itu tidak layak. Kita harus mengarahkan kapal menjauh dari badai.
Tapi Silver tidak mendengarkan dan kapal itu hanyut.
Dokter, apa kau baik-baik saja?
Jim dan dokter terkejut dan melihat pemandangan di depan mereka dengan mata dan mulut terbuka lebar.
Itu adalah pulau harta karun.
Ada bunga paling langka yang tumbuh di pantai dan pohon-pohon memiliki kulit yang berkilau.
Tapi bagian yang paling mengejutkan adalah.
Dok, ini adalah pulau yang ada di mimpiku.
Tunggu, jadi maksudmu kita akan bertemu naga di sini?
Selamat malam, Jim Hawkins.
Aku tahu kau akan.
Lagi pula, kau mendapatkannya dari ayahmu.
Bukan hanya aku yang mengenalnya, Jim.
Silver juga mengenalnya.
Ayahmu berlayar dengan ketiga temannya.
Itu seharusnya menjadi pelayaran sederhana.
Tapi keserakahan Silver membawa mereka ke sini.
Silver mencuri harta karun dari kuil suci.
Tidak, ini bukan milik kita, Silver.
Letakkan kembali sekarang.
Ayahmu yang pemberani melawan teman temannya sendiri.
Dan mengubur harta itu di malam hari agar tidak ditemukan.
kepala kuil suci
kepala kuil suci
Dan saat ketiganya mengetahui harta itu hilang, mereka semua meninggalkannya di sini.
Banyak kapal sejak itu mencoba mencuri harta.
Tapi ayahmu melindungi pulau itu.
Ketiga temannya yang berarti Kapten, Pew, dan Silver.
Mungkin salah satu dari kapal itu adalah milik Piu.
Ketika kapalnya tenggelam, dia pasti meminta kapten untuk berhenti mengejar.
Tapi apa yang terjadi pada ayahku?
Karena dia melindungi harta karun kuil suci, Pulau Harta Karun menjaganya tetap aman sampai dia dibawa kembali ke keluarganya dengan selamat.
Jim melihat ayahnya berjalan keluar dari gua.
Jim memeluk ayahnya dan menangis dalam pelukannya.
Aku tidak percaya ini, ayah.
Kau telah membuatku bangga, nak.
Naga tahu keberanian dan kebijaksanaanmu, itulah sebabnya ia memasuki mimpimu.
Hawkins berterima kasih kepada naga untuk segalanya.
Kau, Jim Hawkins, dan dokter, kalian berani.
Semua orang di perjalanan ini yang punya hati bersih akan kembali ke kehidupan yang lebih baik.
Dan orang yang membiarkan keserakahan menutupi hatinya.
Ya, dia akan mendapatkan semua yang dia inginkan.
Tidak ada yang mengerti apa artinya itu.
Mereka menyerahkan peta pulau kembali ke naga.
Dan melambaikan tangan padanya.
Setelah kembali ke rumah, Ibu Jim menangis bahagia.
Melihat suaminya kembali.
Keberanian, kebijaksanaan, dan kerendahan hati Jim tidak hanya membawa ayahnya kembali.
Tapi juga membawa keberuntungan bagi kotanya.
Pulau Harta Karun telah menghadiahi Jim dengan emas.
Dan ya, untuk Silver, keserakahannya terbayar.
Dan dia mendapatkan semua kekayaan dunia.
Yang selalu dia inginkan.
Sebuah istana besar.
Hanya saja dia bukan Silver, si bajak laut lagi.
Berkat naga, Silver adalah angsa kerajaan yang bertelur emas.
Betapa beruntungnya memiliki angsa dengan telur emas.
Aku akan menjagamu dengan sangat baik.
Blah, blah.
Keserakahan tidak berguna.